Sehingga MK semakin melegalkan Indonesia sebagai negara kekuasaan.
Konsekuensinya, Indonesia masuk dalam kegelapan demokrasi.
Berdasarkan keputusan Mahkamah Konstitusi atas sengketa pemilu 2024 disampaikan sikap sebagai berikut.
Perjuangan menilai bahwa para hakim MK tidak membuka ruang terhadap keadilan yang hakiki.
Melupakan kaidah etika dan moral, sehingga MK semakin melegalkan Indonesia sebagai negara kekuasaan.
Konsekuensinya, Indonesia masuk dalam kegelapan demokrasi yang semakin melegalkan bekerjanya.
Otoritarian demokrasi melalui penyalahgunaan kekuasaan.
Jadi kami juga mengucapkan terima kasih, mengapresiasi.
dan juga untuk berterima kasih kepada para penyelenggaraan yang telah menerima video ini

Untuk pertama kalinya sengketa pilpres di Mahkamah Konstitusi.
Ada tiga hakim Mahkamah Konstitusi yang memberikan suatu penilaian-penilaian.
Secara kritis dissenting opinion terkait dengan pelaksanaan Pilpres.
Dua, PDI Perjuangan menilai bahwa demokrasi Indonesia terbatas pada demokrasi.
Kepemimpinan nasional ke depan akan menghadapi berbagai persoalan serius.
Persoalan perekonomian nasional dalam tantangan perekonomian global.